Selanjutnya, Saudara, mantan Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa berterima kasih kepada Partai Amanat Nasional untuk dukungannya.
Kepada Khofifah dan Emil Dardak untuk kembali maju di pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Ia berharap dukungan dari PAN akan diikuti partai politik koalisi Prabowo Gibran seperti Partai Golkar dan Gerindra.
Sementara untuk Partai Demokrat, menurut Khofifah juga sudah menyatakan dukungan mengusung pasangan Khofifah Emil Dardak di Pilgub Jatim.
Namun ia juga tetap menjalani komunikasi di luar koalisi Prabowo Gibran seperti PDI Perjuangan dan PKB yang sedang memasuki masa penjajakan dengan Khofifah.
Saya merasa nyaman dan produktif bersama Mas Emil.
Mudah-mudahan ini bisa disepakati oleh partai pengusung, sinyal dari PAN, kemudian kami berharap nanti Golkar dan Gerindra sama.
Karena yang rekomendasinya sudah dengan paket Mas Emil itu Demokrat.